Kita beralih ke informasi selanjutnya di mana Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin pada Selasa siang mendatangi rumah korban tewas dibakar massa.
Karena diduga mencuri pengeras suara di musola.
Kedatangan Menteri Agama ke rumah di Kampung Kafling, Desa Cikarang, Kota Bekasi ini
Disambut Siti Jubaidah, istri Muhammad Al-Zahra alias Zoya.
Menag menyampaikan bela sungkawa atas meninggalnya Zoya serta memberikan dukungan moral kepada keluarga Zoya dan istrinya yang tengah hamil 6 bulan.
Menteri Agama juga meminta masyarakat mengambil pelajaran dari kejadian yang menimpa Zoya ini.
Lukman mengimbau agar masyarakat tidak main hakim sendiri bila menemukan orang yang diduga mencuri.
Kita semua sangat bersedih hati ya, sangat berduka dengan kejadian yang sama sekali di luar dugaan kita semua.
Dan ini betul-betul kesalahpahaman yang terjadi di tengah-tengah masyarakat.
Kita.
Dan karenanya ini pelajaran yang sangat-sangat berharga yang semua kita harus mampu menarik pelajaran dari kejadian seperti ini.
Jadi semua kita masyarakat, semua kita hendaknya betul-betul mampu menahan diri, jangan main hakim sendiri.
Masih terkait kasus yang sama, pasca ditetapkannya dua tersangka dalam kasus pria yang dibakar massa.
Yang menewaskan Muhammad Al-Zahra alias Zoya alias Udin, Kepolisian Resor Metro.
Bekasi Kabupaten akan melakukan autopsi terhadap jasad korban.
Polisi telah meminta izin keluarga untuk membongkar makam almarhum Zoya.
Melalui kuasa hukumnya, keluarga telah memberikan izin kepada polisi untuk membongkar makam almarhum Zoya.
Guna melakukan autopsi terhadap jasad korban.
Autopsi akan dilakukan dalam 2-3 hari ke depan oleh dokter forensik Polda Metro Jaya.
Kuasa hukum yang mendampingi keluarga almarhum Zoya rencananya akan mewakili keluarga dalam prosesi pembongkaran makam.
Kami kedatangan dari tim kepolisian. Pertama mereka meminta kesediaan untuk melakukan otopsi.
Dan dari keluarga sudah menyetujuinya.
Dan informasi yang kami terima yang ditemukan tersangkanya baru dua.
Karena masih banyak orang yang tahu sebenarnya kalau saya, tapi mereka tidak mau menjelaskan.
Mungkin dalam waktu 2-3 hari akan dilakukan otopsi, nanti dari pihak polisi akan koordinasi dengan kita.